Halo, Assalamualaikum, selamat siang teman-teman pemirsa CNN Indonesia.
Apa kabarnya pada siang hari ini?
Ketemu lagi dengan Chatroom CNN Indonesia.
Heranof Al Bashir selaku anchor pada siang hari ini.
Akan menemani pemirsa CNN Indonesia untuk berbincang pada siang hari ini.
Mengangkat tema bangkitnya film anak negeri.
Bersama nanti dengan sutradara film Tile.
Ada Mas Wahyu Agung Prasetyo dan ada Mbak Christine Hakim.
Senior atau aktris senior, pemain film yang sangat handal.
Suaranya kurang keras, Bang.
Oke, ini sudah keras belum teman-teman?
Apa kabarnya di udah hari keberapa ini ya?
Kita menghadapi pandemi dari bulan Maret.
Udah masuk 6 bulan lebih kayaknya ini ya.
Teman-teman lagi sibuk apa aja?
Kesempatan kali ini sudah makan siang tentunya ya.
Dan mungkin lagi beraktivitas bersama keluarga.
Siang menjelang sore, Mbak Selvi.
Volume suaranya kerasin dikit.
Oke, ini sudah keras belum ya, Mbak Aulia?
Halo Skysindo, Pest Control, semuanya sudah bergabung pada siang hari ini.
Aman suaranya ya Mbak Aulia Rahmadelia.
Hari ini kita akan bahas soal film Indonesia mulai bangkit ya.
Kalau dibilang bangkit sih sudah bangkit dari dulu zaman kolonial.
Selalu bersanding dengan film komersial ya tentunya.
Halo dari Malaysia, dari Ershad juga bergabung.
Salam juga dari Indonesia.
Dan saya akan coba nanti segera mengundang Mas Wahyu Agung Prasetyo.
Sutradara film Tile yang lagi viral ya.
Lagi trending sekali.
Di Twitter, di YouTube juga sudah mulai ditonton oleh banyak ya masyarakat Indonesia yang sudah nonton Tile ya.
Relian Putri semuanya.
Kemudian dari mana saja nih?
Ada Kota Pati juga menyapa.
Iya, ini sudah mau memasuki jam 4.
Saya harus memberitahu bahwa ini merupakan last.
Karena sudah waktunya untuk berpisah ya.
Pada hari ini adalah hari terakhir dari chatroom CNN Indonesia.
Atau ngobrol bareng di rumah CNN Indonesia.
Dan saya akan menutup ini dengan perbincangan dengan sutradara film Tilik.
Mas Wahyu Agung Prasetyo dan aktris senior.
Ada Ibu Christine Hakim yang akan nanti bergabung bersama kita semua.
Flores hadir, Bandung hadir juga.
Kemudian ada Garut.
Semua hadir ya di CNN Indonesia.
Saya akan coba cek apakah Mas Wahyu akan bergabung segera.
Dengan kita di.
Ada Sulawesi Tenggara juga.
Salam dari Sulawesi Tenggara.
Salam balik dari CNN Indonesia.
Semoga sehat selalu ya teman-teman yang ada di seluruh Indonesia.
Kemudian Assalamualaikum dari Yana.
Salam dari Bali juga.
Ya, saya sebutin semua ya.
Saya akan coba menunggu ini dari Mas Wahyu Agung Prasetyo.
Semoga bisa bergabung ya segera dengan kita membahas mengenai film Tile.
Bangkitnya film anak negeri.
Pusat juga hadir.
Sehat selalu ya tentunya.
Kita PSBB transisi keberapa ini di Jakarta ya?
Samarinda juga hadir.
Semua juga sudah.
Hadir juga nih Pasuruan hadir.
Saya akan coba untuk melihat request dari Mas Wahyu.
Apakah akan bergabung?
Segera dengan kita pada siang hari ini.
Ini belum masuk ya, Mas Wahyu.
Mas Wahyu mungkin bisa menyapa terlebih dahulu di chat komen.
Belum masuk ini Mas Wahyu.
Belum masuk Mas Wahyu.
Nanti ada rekan Mayfri Sari juga yang akan membantu saya dengan live siang hari ini.
Prabumulih hadir.
teman teman semuanya selamat siang
Teman-teman semuanya, selamat siang.
Nah, ini Mas Wahyu sudah tampaknya bergabung.
Kita coba tambahkan di live Instagram pada siang hari ini.
Menunggu Mas Wahyu.
Sutradara film Tile.
Nah, ini Mas Wahyu nampaknya sudah bergabung ya.
Halo, selamat siang Mas Wahyu.
Sorry agak telat dikit.
Saya sangat senang sekali bisa menyapa Mas Wahyu.
Siang hari ini.
Ini suara terdengar dengan jelas, Mas, di sana atau bagaimana?
Jelas ya mungkin.
Sayanya yang masih kecil.
Ini saya coba kecil.
Mas Wahyu, siang hari ini kita akan bahas mengenai bangkitnya film anak negeri.
Tanya-tanya seputar film Tile ya.
Perasaannya gimana?

Campur aduk perasaannya, jadi ya seneng, ya macem-macem lah.
Yang paling seneng sih justru momentum ini kan jadi bikin apa ya, masyarakat jadi aware.
Sama film pendek.
Sebenarnya itu yang paling menyenangkan karena kan kami itu film Tilik hanya salah satu.
Dari sekian, mungkin sekian juta film-film pendek yang ada di Indonesia yang akhirnya.

Udah berapa ya viewersnya di YouTube?
Sekarang 20 juta kalau nggak salah.
Oke, itu proses pembuatannya seperti apa? Bisa diceritain ke kita semua.
Ya, jadi sebenarnya ide cerita film Tilik ini tuh sudah ada di tahun.

Biasa kan anak-anak Jogja kan kalau nongkrong biasa di angkringan gitu ya, Mas.
Kita kalau malam-malam suka diskusi, brainstorming gitu-gitu.
Nah, waktu itu Mas Bagus Sumartono sebagai penulisnya ini kan memang sudah sering nongkrong.
Bareng sama kita kita gitu.
Waktu itu kita nongkrong, beliau cerita kalau ada tradisi nih kayak gini ya.
Ada tradisi namanya tilikan.
Nah, di hari yang sama itu juga dia sorenya tuh melihat tradisi itu dan ngelihat rombongan.
Ibu ini ke salah satu rumah sakit di daerah kota Jogja gitu.
Cuman menariknya waktu itu dia ngomong sebenarnya mereka itu tiliknya cuma sebentar.
Cuman setelah itu mereka akan ke Malioboro kayak gitu.
Nah, dari situ langsung cerita itu mengusik pikiranku gitu.
Yang akhirnya keesokan harinya aku ngomong lah sama produserku Elena ini buat ini kayak ada cerita unik nih gitu.
Kemarin Mas Bagus cerita gini gini gini gini gini.
Gimana kalau kita bikin film nih gitu.
Cuman pada saat itu kami merasa waktu tahun 2016 kami belum cukup punya effort yang gede buat eksekusi itu.
Dan merasa kayaknya kapabilitas kita masih belum deh gitu.
Sehingga akhirnya singkat cerita di tahun 2018 itu di Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta itu ada program namanya Danais.
Danais ini tuh program yang diperuntukkan untuk kesenian, salah satunya film.
Dan itu sudah
Bergelar dari tahun 2014.
Dan pada saat 2018 itulah kami mencoba untuk submit proposal kami.
Dan akhirnya kami lolos untuk pitching.
Dan akhirnya kami dapat, akhirnya film Tilik lahirlah sampai sekarang.
Kurang lebih gitu.
Itu dari tahun 2018 informasinya.
Iya, 2018 itu ada open gitu, open submission gitu.
Dan 2018 juga kita produksi filmnya gitu.
Kenapa baru dipublikasiin di YouTube tuh?
Akhir-akhir ini, Mas.
Wahyu? Kenapa nggak dari tahun 2018?
Ya, sebenarnya kami kan sebenarnya punya budaya, semacam budaya gitu ya, Mas.
Ketika anak-anak film pendek independen itu ketika bikin film dan filmnya udah jadi, distribusi utama kami harusnya justru ke festival film.
Nah, 2 tahun belakangan kami mendistribusikannya ke situ gitu.
Nah, cuman ketika
2 tahun itu kami punya keresahan karena film Tilik ini justru apa ya, bisa dibilang sulit masuk ke festival karena durasi yang cukup panjang untuk film pendek gitu.
Karena 32 menit.
Nah, sehingga kami merasa 2 tahun belakangan kok belum puas ya untuk mempertemukan film ini ke penonton yang lebih banyak.
Akhirnya kami memutuskan untuk oke lah di tahun 2020 setelah 2 tahun keliling di festival dan pemutaran alternatif.
Kami memutuskan untuk merilisnya di YouTube.
Yang bisa diakses secara gratis dan legal gitu.
Kurang lebih gitu.
Selama 2 tahun itu masuk festival bagaimana, Mas?
Alhamdulillah waktu itu kita dapet film terbaik.
Film pendek terbaik di Piala Maya.
Setelah itu sempat diputar juga di World Cinema Amsterdam di Belanda.
Dan sisanya pemutaran-pemutaran alternatif dari berbagai kota yang biasanya teman-teman ngomongin.

Di mana pun.
Sebenarnya kalau.
Kalau kita ngomongin festival ya.
Festival itu biasanya targetnya dari 15 sampai 25 menit.
Cuman kalau kita ngomong kategori film pendek itu bahkan 45 menit pun masih masuk ke kategori film pendek sebenarnya kayak gitu.
Jadi sebenarnya itu kan ada kepentingan festivalnya juga kan, Mas.
Untuk slot-slot film-film yang akan diputar gitu sih.

Menit itu pun ada scene yang dihilangkan kan ya?
Ya, karena sebenarnya kalau draft awalnya film ini durasinya 42 menit.
Sehingga kita memangkas 10 menit karena kami merasa film ini akan lebih ideal ketika dengan versi yang seperti ini.
Justru dengan versi yang 42 menit, kami merasa filmnya cukup bertele-tele akhirnya gitu.
Mereka memutuskan untuk oke lah 32 menit nih, karena dirasa pas.
Pesan dari film ini sendiri sepertinya apa?
Oke, kalau kita ngomongin pesan sebenarnya. Pesan ya.
Sebenarnya gini ya, Mas.
Siapa pun penonton itu berhak untuk artinya mengambil pesan ya, apa yang ditonton dari filmnya.
Artinya memang semua orang berhak untuk menginterpretasikan filmnya karena menurut kami ketika film ini sudah kami publikasikan di publik.
Menjadi konsumsi publik, itu sudah haknya mereka juga untuk menginterpretasikannya seperti apa gitu.
Cuma waktu itu kalau dari kami pribadi ngomongin pesan ya kami sebenarnya kan hanya mengadaptasi dari cerita atau tradisi yang memang kejadiannya nyata di sini kan.
Dan pada saat itu kami mempunyai keresahan dengan adanya informasi-informasi yang sesat, hoax, segala macam itu.
Karena di lingkungan sekitar kami, khususnya orang tua kami itu menerima pesan-pesan seperti itu waktu itu.
Makanya kita create, kita develop menjadi seperti yang saat ini Tilik sekarang gitu.
Menanggapi respon kritikan dari masyarakat yang endingnya ada sesuatu yang menjadi apa ya, sequel ya, teaser juga gitu ya. Kita akan menjadi tilik dua atau gimana, Mas?
Sampai sejauh ini saya belum bisa ngomong, Mas, karena memang masih didiskusikan bersama teman-teman akan seperti apa.
Ya, mungkin saja.
Tidak menutup kemungkinan.
Tapi sampai sejauh ini kami masih menunggu dan melihat situasinya.
Semoga ada kabar baik lah ke depan nanti gimana.
Tapi melihat perkembangan film pendek di tanah air dari zaman kolonial seperti apa, Mas, sampai sekarang?
Wah, kalau dari zaman kolonial, saya nggak begitu tahu ya, Mas.
Cuman kalau dari pengalaman saya akhirnya kecemplung di dunia ini dan akhirnya mendedikasikan diri buat di sini.

Memang sebelum-sebelumnya kan kami sering dianggap.
ya memang sebelum sebelumnya kan kami seharusnya kita bisa mengambil beberapa perkembangan

Itu turunannya jadi sangat banyak.
Sehingga kami ketika membuat film pendek yang berjalur independen selalu menemukan gesekan-gesekan yang sangat berat sebenarnya gitu.
Makanya sebenarnya momentum Tilik ini cukup menjadi angin segar gitu untuk
Mungkin para pembuat film seperti saya dan teman-teman yang lain yang biasanya bikin film pendek.
Membuat orang akhirnya, oh ternyata film pendek tuh begini ya, oh ternyata film pendek.
Itu bagus juga ya. Karena ya itu Mas, kami percaya ketika kalian mau melihat sebuah negara itu.
Justru lihatlah film pendeknya, karena film pendek itu yang merepresentasikan negara tersebut seperti.
Apa sebenarnya gitu. Tapi kalau dengan ide untuk membuat film komersial udah.
Ada sejauh itu, Mas, plannya? Apa memang produksi dengan membuat film pendek itu?
Lebih apa ya, costnya tidak terlalu banyak. Sebenarnya kalau dikomparasi ya.
Mas, antara film panjang dan film pendek itu tidak bisa dikomparasi. Tidak apple to.
Apple lah gitu, karena memang treatmentnya berbeda. Kalau kita ngomongin soal budget,
Berapapun budgetnya pasti bisa-bisa aja bikin film pendek ataupun panjang gitu, karena ada juga.
Film panjang yang murah dengan value yang tinggi gitu.
Begitu juga sebaliknya, ada juga film pendek yang mahal dengan value yang tinggi gitu.
Jadi kita kalau ngomongin itu mungkin bisa dibilang relatif ya.
Tapi lebih-lebih kepada kalau kita berbicara film pendek itu kan kebanyakan film pendek to the point gitu ya.
Dan sebenarnya kalau kita ngomongin secara industrial komersil.
Film pendek itu kan masih belum bisa dikatakan masuk di skena itu gitu.
Sementara kalau film panjang sudah masuk ke arah sana, kurang lebih gitu sih.
Ada tips mungkin bagi mereka yang ingin juga berkarya nih Mas untuk membuat film.
Biar bisa berkompetisi juga di mana pun gitu.
Ya, intinya sekarang itu kan eranya sudah digital dan semua bisa dilakukan apa pun ya.
Maksudnya kita membuat gambar yang baik itu sudah sangat gampang.
Membuat suara yang baik juga mudah diakses segala macam gitu.
Artinya kalau ketika teman-teman ingin membuat film, ya sudah bikinlah dengan setulus hati.
Saya pun berproses di pembuatan film ini juga gesekannya sangat berat.
Baik itu mental, baik itu ekonomi, baik itu keluarga, segala macam.
Itu memang gesekannya sangat-sangat berat gitu.
Tapi ketika kita punya ambisi dan optimis untuk menjadi seorang filmmaker.
Dan kita ingin bersuara menggunakan medium film.
Saya rasa semua orang bisa membuat seperti ini.
Dan semua orang punya kesempatan untuk seperti ini sih, Mas.
Biasanya gesekan apa aja, Mas?
Ya gesekannya banyak ya Mas, terutama di keluarga gitu.
Karena keluarga kan akhirnya melihat profesi ini seperti apa sih gitu.
Maksudnya kan pada umumnya keluar orang tua kan mencari jalur-jalur yang aman seperti.
Sementara kalau saya pribadi, saya nggak punya background orang tua yang kecemplung di dunia kesenian segala macam gitu.
Makanya saya bilang gesekannya di keluarga itu.

bahkan ketika saya harus kembali ke rumah saya bisa mencari jalan jalan yang aman gitu
Kumpul lebaran dengan saudara-saudara itu.
Saya selalu diremehkan oleh saudara-saudara.
Kayak kamu kerjanya apa sih, kamu tuh ngapain sih, kamu bikin apa sih, dan segala macamnya itulah.
Dan saya ya cuman dari dasar hati yang tulus ya, saya melakukan apa yang saya percaya sih gitu sih.
Dan karya sudah terbukti ya Mas ya, sejauh ini sudah lebih 20 juta ya.
Baik Mas, terakhir mungkin apa mungkin himbauan bagi masyarakat yang ingin berkarya.
Sebelumnya terima kasih banyak.
Sudah mau ikut.
Merayakan dan mengapresiasi.
Tilik dan film pendek.
Justru ya gitu, karena memang momentum.
Ini kan memang menjadi.
Sangat amat berarti buat kami.
Membuat film. Nah, begitu pula.
Dengan teman-teman yang mungkin ingin.
Menjadi seorang filmmaker dan membuat film pendek.
Ketika kalian mau buat
Ya buat saja dengan hati dan.
Anak muda biasanya kan gitu. Jadi jangan.
Sampai mengkotak-kotakan diri atau merasa.
Minder untuk membuat sesuatu.
Gitu sih, Mas.
Baik, terima kasih Mas Wahyu Agung Prasetyo.
Telah bergabung CNN 15. Terima kasih banyak, Mas.
Menit. Sama-sama.
Ini informasinya bagi kita semua.
Amin, terima kasih Mas. Selamat siang.
Baik, itu tadi Mas.
Wahyu Agung Prasetyo, teman-teman.
Nanti akan juga segera bergabung.
Yang akan membagikan pengalamannya.
Di dalam dunia perfilman.
Dan juga apa saja mungkin.
Yang bisa dibagikan.
Bu Christine kepada kita semua.
Sembari menunggu Bu Christine, teman-teman.
Bagaimana, sudah nonton film Tele belum?
Apa pesan yang disampaikan.
Dalam film tersebut mungkin teman-teman sudah paham ya.
Mungkin sembari menunggu.
Saya akan coba cek terlebih dahulu.
Bu Christine Hakim sudah bergabung atau belum.
Mas Agung ditunggu tilik kedua.
Kata Denny Suhendi. Nah,
Kita tunggu ya film berikutnya.
Ini lagi jalan.
Minta bantuan suamiku.
Karena maklumlah ini pemudi lansia.
Dari tadi udah coba masuk kok.
Susah-susah, alhamdulillah sehat.
Pertama-tama mau ngucapin selamat dulu.
Buat Mas Agung untuk filmnya.
Saya pikir kita bisa bertiga.
Nggak bisa, Ibu, kalau di live Instagram.
Kecuali kalau di Zoom atau di.
Ya, Bu Christine sibuk apa sekarang? Sekarang.
Kan baru selesai.
Film Ibu judulnya, itu produksinya.
Dapur filmnya Mas Hanung.
maaf ibu batu
Kering, tenggorokan kering, minum dulu.
Minum dulu, boleh, boleh, boleh.
Oke, silahkan Bu.
Jadi sutradaranya Jihan baru selesai.
Syuting akhir Juli kemarin.
Nah, ini sekarang sudah mulai persiapan.
Untuk film Sri Asih.
Itu boleh dikasih.
Apa itu? Film apa itu?
Itu kan superhero Indonesia yang.
Pevita Pearce itu yang main.
Iya, terus sama ini.
Memproduksi lagi mini series.
Berarti ini udah mulai sibuk-sibuknya syuting ya?
Sampai akhir tahun Ibu.
Udah, tadi aja pagi. Oh, udah ya.
Ya, sudah ibu syuting, sudah di.
Kan lagi bikin sandiwara radio.
Jadi aku terlibat di salah satu ceritanya.
Kan ada beberapa cerita.
Tadi baru selesai rekamannya di studio.
Wah, semoga lancar terus ya, Bu.
Ini kan lagi bangkitnya nih film.
Ya kalau dibilang bangkit sudah dari dulu mungkin ya bangkit ya.
Perfilman pendek kali ya.
Di Indonesia, tanah air kita.
Tanggapan Bu Christine seperti apa?
Dengan adanya film Tile yang mungkin sudah mulai viral nih, 20 juta viewers katanya.
Pasti sangat gembira.
Apalagi di tengah pandemi ini.
Memang itu salah satu hikmah.
Ya, kalau kita mau selalu berpikir positif dan.
Tetap berkarya, jangan sampai stres gitu ya.
Ini salah satu hikmah ya.
Kegiatan kita semua.
Ya, sekarang memang sudah mulai kembali diizinkan, tapi.
Beberapa bulan kemarin kan hampir sudah 3 bulan ya kalau nggak salah, kita harus.
Memang menunda semua aktivitas kita yang menyangkut kerja di bidang.
Dunia kesenian ini gitu ya. Jadi saya pikir ini justru muncullah ide-ide atau.
Kreativitas yang luar biasa menurut saya dan jelas karena apalagi dengan Indonesia pasarnya yang.
Besarnya luar biasa.
Jadi saya pikir ini juga salah satu alternatif.
Mensiasati di dalam era new normal ini sampai nanti betul-betul insya Allah mudah-mudahan segera kembali.
Tapi kalau kata Mas Wahyu Agung Prasetyo sutradara film Tilik tadi.
Film pendek itu merupakan representasi dari suatu negara, itu benar nggak sih, Bu?
Saya kira bukan cuma film.
Pendek saja. Film layar lebar, kalau mengacu pada satu pendapat yang mengatakan bahwa.
Ekspresi dari negara di mana film itu diproduksi.
Jadi bukan hanya film pendek, film lebar, cuma memang pasti pendekatannya agak berbeda gitu ya.
Karena memang tuntutannya untuk film layar lebar, karena dia diputar di layar yang lebar, jadi.
Lebih banyak kali tuntutan yang menuntut lebih detail.
Untuk semua aspek.
Ya, karena peralatannya pasti juga berbeda gitu ya. Harus.
Lebih complicated gitu ya, lebih besar, lebih berat, lebih banyak gitu kan. Begitu juga kebutuhan lightingnya.
Begitu juga tuntutan buat seorang artistik.
Begitu juga tuntutan untuk seorang pemain gitu kan.
Karena dia ya apa namanya, kalau film pendek karena dibatasi oleh durasi.
Itu mau tidak mau pengadegannya kan menjadi lebih sedikit gitu loh.
Dibandingkan dengan yang durasinya hampir 2 jam. Jadi pasti tuntutannya berbeda gitu ya. Tapi kenapa saya menganggap bahwa
Mungkin sebagian termasuk juga saya melihat kok dukungan pemerintah juga yang seharusnya.
Hadir di dalam situasi seperti ini, bahkan dalam situasi yang tidak seperti ini juga seharusnya pemerintah hadir.
Tidak setuju kalau kita dibanding-bandingkan dengan film luar. Sekarang kita tahu bahwa sedang demam.
Drama Korea gitu ya. Lalu dibandingkan dengan film Korea. Lalu saya katakan, kalian tahu nggak bahwa
Kita ini kadang-kadang, bukan kadang-kadang, memang mau tidak mau.
Apalagi terutama untuk televisi gitu ya.
Memang tidak bisa dihindari dengan.
Sistem rating itu bahwa.
Akhirnya para produsen.
Serial untuk televisi itu berdasarkan tuntutan pasar.
Berbeda dengan Korea.
Pemerintahnya menggelontorkan uang satu tahun
Juta dolar. 100 juta dolar loh, bukan 100 juta rupiah.
Di Indonesia 1 triliun.
Memang untuk TV dan film.
Kontemporer juga gitu loh.
Jadi para pembuatnya.
Tidak harus berpikir apa yang.
Untuk bebas berkarya.
Sementara di tanah air bagaimana, Bu?
Di tanah air.
Itu berdasarkan rating yang tinggi.
Gitu ya. Sementara.
Sering sekali juga ceritanya.
Atau karena itu.
Mungkin hanya bisa memenuhi.
Pasar yang ada gitu loh.
Kelas menengah ke atas, mereka tidak.
Menonton sinetron, hampir jarang lah.
Gitu ya. Ada mungkin.
Tapi hanya satu dua gitu kan.
Apalagi dengan sistem.
Stripping sekarang untuk mengejar.
Airtime itu untuk mengisi.
Karena sekarang TV swasta juga.
Banyak untuk mengisi program-program.
Yang ada gitu ya.
Jadi apa namanya?
Dan pasti kalau produksi.
Itu lebih murah daripada.
Contohnya saja, Korea mereka berani.
Banting harga dalam.
Tanda kutip dengan.
Menjual paket. Ya.
Dia kasih semurah-murahnya dulu.
Asal TV di Indonesia itu pasang.
Sampai kalau pasarnya itu.
Sudah ini, sudah apa ya?
Sudah istilahnya sudah.
Mereka sudah menguasai pasarnya.
Gitu ya. Pasti mereka bisa.
Punya bargaining position yang lebih kuat.
Tapi buat saya.
Bahayanya di samping itu juga.
Jangan berpikir kita lihat nanti.
Tahun, 10 tahun lagi kalau kita
Tidak berhati-hati, pemerintah.
Tidak berhati-hati gitu ya.
Maka ini bisa menjadi ancaman.
Buat produksi lokal.
Yang kedua, yang lebih bahayanya lagi.
Adalah gitu ya.
Masuknya pasti kebudayaan.
Dari asing yang.
Pasti itu juga akan.
Manusia Indonesia. Contohnya,
Bulan apa ya, Februari kalau tidak salah.
Saya kembali diundang ke Korea.
Untuk sebuah film festival.

Perempuan Korea itu salah satu.
Perempuan yang tercantik di dunia.
Saya sekarang betul.
Salah satu ya.
Salah satunya lagi Indonesia.
Korea, Bu? Kenapa nggak Indonesia aja?
Ini kenyataan yang kita harus akui dong.
Indonesia saya nggak bilang jelek.
Salah satu juga Indonesia gitu loh.
Tapi yang saya mau katakan adalah.
Bukan hanya sekedar memuji kecantikan.
Itu. Tapi apa yang terjadi?
Sekarang setelah ada budaya.
Anak yang sudah lulus SMA.
Orang tua adalah plastic surgery.
Buat saya sekarang salah satu.
Perempuan yang kehilangan karakter.
Dan jati dirinya adalah perempuan Korea.
Itu karakternya itu hilang.
Semua dibikin sama.
Dan itu sudah mulai mengejal.
Saya tidak mengatakan itu.
Atau dilarang ataupun tidak baik.
Tentunya itu bergantung dari pilihan.
Hidup masing-masing seseorang.
Gitu ya. Tapi.
Saya khawatir kalau akhirnya.
Itu sudah menjadi sebuah.
Budaya baru gitu loh.
Itu sih ya. Nah.
Ini itu salah satu.
Dampak dari nanti dengan.
Segala sesuatu dari Korea.
Kita yang sebetulnya.
Sebagai negara yang beragam.
Maaf maaf, tidak terlalu.
Perlu tradisi, bayangkan.
Padahal kita tahu.
Apa pun, sebesar apa pun.
Itu sebuah bangsa dan sebuah negara.
Terpotong-potong dan tercabik-cabik.
Akan roboh. Ibaratnya.
Kalau akarnya nggak kuat, rubuh pasti.
Topan gitu ya. Angin semilir-milir.
Aja bisa merobohkan pohon.
Artinya generasi muda lah yang menjadi ini ya Bu ya.
Kebangkitan suatu negara.
Baik. Yang sejauh ini masih.
Masih apa ya, masih disayangkan.
Sekali ya Bu ya di tanah air.
Masih belum peduli gitu ya.
Saya tidak mengatakan.
Bahwa tidak boleh menonton.
Drama Korea atau
Bagus enggak gitu ya.
Tapi biarkan juga.
Ini jangan sampai menghambat pertumbuhan.
Pemerintah juga sedang gencar-gencarnya.
Sekarang juga sedang diteliti untuk supaya kita bisa.
Produksi sendiri gitu loh.
Kenapa? Karena ini wabah yang
Membahayakan, tapi kita tidak.
Menyadari bahwa budaya asing itu.
Juga wabah yang juga.
Bu Christine kalau melihat.
Kalau melihat tren film pendek.
Di tanah air itu bisa dijadikan.
Sekali gitu ya. Justru.
Mudah-mudahan dengan kehadiran film-film.
Pendek yang kualitasnya seperti.
Tilik ini gitu ya, itu bisa.
Memacu juga industri.
Apa namanya, produsen-produsen.
Yang di industri persinetronan dan film.
Itu untuk juga.
Bisa memacu untuk meningkatkan.
Kita bacain aja Ibu ya, ada salah satu.
Komentar dari netizen.
Katanya dengan membanggakan film lokal apalagi yang.
Mengangkat tema lingkungan lokal berarti.
Kita mempertahankan jati diri bangsa.
Apa sejauh ini memang kita masih belum mengangkat
Tema-tema lingkungan, Bu, di
Tanah air sendiri?
Kaya dengan budayanya gitu ya.
Terdiri dari
Alamnya banyak sekali yang.
Indah. Jadi sebetulnya.
Banyak sekali ide-ide.
Lokal atau alam.
Alam yang ada di Indonesia.
Banyak sekali. Apakah
Ataupun juga cerita-cerita yang
Kekinian gitu loh.
Salah tilik itu kan kenapa begitu.
Diminati. Kita tuh seperti
Mengaca diri kita sendiri. Sangat Indonesia problematiknya dari segi penggarapannya, dari.
Lihat. Jadi itu jelas itu kenapa diminati. Saya percaya sekali kalau memang dukungan dari semua pihak, apalagi kalau pemerintah juga hadir, maka produksi lokal ini akan berkembang.
Karena biar bagaimanapun juga itu dibuat oleh orang Indonesia yang lahir besar di Indonesia dengan rasa Indonesia, dengan cara berpikir Indonesia, dengan semua Indonesia. Jadi pasti itu akan jauh lebih dekat dengan kita.
Betul. Benar Bunda, sehingga kecantikan lokasi Jawa Tengah terpapar di film Tile.
Betul. Ya. Enak gitu kita yang udah.
Tinggal di Jakarta nih kan dengan kepadatannya. Bayangkan penduduk Jakarta sudah berapa? 22 juta ya. Penduduknya kurang lebih 22 juta.
Jadi memang sudah seperti kita tidak ada ruang untuk berkontemplasi, gitu.
Tapi ini begitu melihat film Tilik itu gitu ya, di tengah-tengah si ibu cerewet itu gitu kan ya, yang bicaranya nggak berhenti.
Bu Tejo, kita masih bisa melihat apa indahnya pemandangan dan alam gitu ya, yang luar biasa.
Ya, Bu Christine, ini terakhir kan udah mau.
14.30. Apa nih pesan buat anak-anak muda nih?
Tadi kan Ibu mengkritisi soal kita masih lemah terhadap mendukung budaya sendiri, malah lebih ke Korea Koreaan.
Mungkin pesan buat milenial nih Bu, untuk kita semua apa?
Buat perfilman tanah air agar bisa bangkit lagi.
Saya kira satu saja dari pengalaman Ibu.
Sampai detik ini, Ibu juga masih terus membuka diri untuk belajar apa pun itu.
Karena sebagai pemain, sebagai pekerja film, apakah itu juga sebagai produser, gitu ya.
Kita memang harus
Ini sebuah film itu kan sebuah
Kecil dari kehidupan nih yang di alam semesta yang luas ini gitu loh.
Jadi buat saya sebagai seorang kreator, seorang pencipta, penting sekali memperkaya apa tuh namanya library. Library.
Jadi kepustakaan, apakah itu kepustakaan pengetahuan kita, wawasan kita, ataupun juga kepustakaan kekayaan batin kita.
Nah, semakin kaya batin kita, semakin kaya wawasan kita dan luas wawasan kita.
Maka pasti itu akan juga semakin luas, semakin dalam, dan semakin kaya dari apa yang akan kita tampilkan dari karya-karya kita.
Contohnya adalah Tilik.
Buat saya mau kasih selamat lagi buat Agung ya.
Bahwa sebagai anak muda gitu ya, dia Agung ini, Wahyu Agung ini sangat menangkap atmosfer kehidupan.
Atmosfer dari apa ya, atmosfer batin jiwa dari orang Indonesia.
Yang sebetulnya di situ ya karena memang yang dominannya Ibu Tejo.
Padahal itu tokoh-tokoh kecil.
Dengan penonton.
Yang sudah puluhan juta.
Jangan cepat puas, stay humble.
And tetap berpijak pada bumi.
Karena untuk tetap bisa.
Terus berkarya ke depannya.
Kalau kita tidak berpijak pada bumi.
Maka kita juga akan kehilangan.
Human being ini.
Kita tangkap poinnya, Bu. Semoga.
Kita tidak akan pernah merasa cepat puas ya, selalu belajar.
Para pembuat film tanah air.
Dan satu lagi, satu lagi. Tunggu, satu lagi.
Satu lagi.
Silakan. Satu lagi adalah.
Saya tahu kadang-kadang teman-teman di dunia film ini, teman seniman, kalau kerja itu lupa waktu, lupa segalanya.
Karena memang tuntutannya harus fokus.
Dalam situasi pandemi seperti ini.
Ya, karena apa? Orang Indonesia tuh memang senang ngumpul.
Itu kita kadang-kadang lupa.
Untuk jaga physical distancing.
Saya hanya ingatkan, saya juga termasuk terakhir saya.
Ingatkan teman-teman di film Ibu, juga Mas Hanung, ingat.
Kita memang punya tanggung.
Tanggung jawab profesional.
Yang harus kita berikan.
Kepada investor, kepada producer.
Akan tetapi jangan lupa.
Ada tanggung jawab yang lebih besar juga.
Yang harus kita berikan.
Kepada orang-orang yang kita cintai di rumah.
Mengharapkan kita pulang dalam keadaan sehat dan selamat.
Jadi itu yang tidak boleh dilupakan juga.
Tidak boleh lupakan untuk tetap jaga jarak ya Bu ya, dan patuhi protokol kesehatan.
Baik, Bu Christine Hakim, sukses selalu dengan film-film berikutnya.
Jaga kesehatan juga, Ibu.
Iya nih, udah pemudi lansia lebih bahaya lagi. Baik.
Itulah tadi Ibu Christine Hakim dan juga sebelumnya Mas Wahyu Agung Prasetyo telah bergabung bersama.
Di tema bangkitnya film anak negeri.
Dan.
Dengan berakhirnya live ini.
Berakhirlah juga ini merupakan closingan.
Penutup dari live.
Instagram CNN Indonesia atau chatroom CNN Indonesia.
Dan kita akan berjumpa di lain kesempatan.
Terima kasih kepada semua yang sudah.
Bergabung sejak live Instagram ini.
Berdiri dari bulan Maret 2020.
Sudah lebih 6 bulan ya.
Dan selaku koordinator dari live ini yaitu Tiffany Raitama.
Mengucapkan terima kasih.
Atas atensi semuanya dan juga.
Pihak yang terlibat.
Ada anchor Mayfrey Syari juga, ada Prasidya Puspa.
Dalam live Instagram ini.
Kami ucapkan dan juga para anchor-anchor CNN Indonesia yang juga sudah berkontribusi dalam live Instagram.
Saya tidak bisa sebutin satu-satu.
Ini merupakan live terakhir dari live Instagramnya CNN Indonesia. Kami mengucapkan.
Terima kasih banyak atas atensinya.
Sampai bertemu di lain kesempatan.
Saya Heranoval Bashir, anchor CNN Indonesia, pamit undur diri, sampai jumpa.